Terima kasih Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Business.
Pasar digital dipercaya akan menjadi masa depan dari dunia usaha.
Dengan penduduk terbanyak di Asia Tenggara, Indonesia dilirik sebagai potensi pasar digital terbesar.
Bagaimana potensi pasar ekonomi digital di masa depan kita?
Kita simak wawancara Pangeran Punce dengan co-founder Bukalapak berikut ini.
Diskusi, kemudian juga banyak sekali round table gitu ya terkait dengan digital economy.
Sebenarnya kalau dilihat digital economy di Indonesia itu saat ini sudah sejauh apa, Mas?
Mungkin kalau dibandingkan dengan ekonomi Indonesia keseluruhan itu belum terlalu besar.
Tetapi yang pertama, pertumbuhannya itu sangat-sangat cepat.
Sehingga ke depan pengaruh digital ekonomi terhadap ekonomi Indonesia keseluruhan akan semakin besar.
Yang kedua, jangan lupa kalau kita bicara ekonomi digital itu bukan hanya satu bidang saja yang tidak terkait dengan bidang lainnya.
Ada faktor-faktor atau bidang-bidang industri yang mendukung.
Yang apabila industri ini maju, maka industri lain akan terpengaruh juga.
Contohnya apa? Satu, logistik.
Kalau kita berbicara e-commerce, pasti kita berbicara soal barang yang mesti dikirim.
Sehingga pertumbuhan industri e-commerce pasti juga akan berdampak terhadap pertumbuhan industri logistik dan lain sebagainya. Oke.
Walaupun kecanggihan teknologi ini juga kan bisa memotong jumlah pekerja manusia gitu.
Bagaimana Anda melihat ini?
Ya, ini pertanyaan yang sering disampaikan kepada kami pelaku industri.
Jawaban yang menurut saya baik adalah bahwa yang ada ke depan adalah shifting dari masalah pekerjaan.
Jadi mungkin ada, mungkin tidak ada, apa namanya, net-netnya sebenarnya positif.
Justru ada bidang industri yang mungkin berkurang.
Tetapi ada banyak sekali tercipta pekerjaan-pekerjaan baru lainnya.
Mungkin pekerjaan kasir.
Di toko akan berkurang.
Karena mungkin jumlah toko berkurang.
Tetapi yang ada adalah orang yang kemudian bekerja di bidang packaging atau delivery.
Karena kemudian banyak orang beli online sehingga butuh orang untuk packing dan delivery.
IT juga mungkin akan banyak tuh ya.
Ini juga pastinya Tenaga kerja ya.
Pastinya itu juga akan butuh semakin banyak.
Tadi Anda mengatakan bahwa cukup kecil sumbangan digital ekonomi di Indonesia, masih cukup kecil gitu kan dibandingkan dengan negara-negara lain.
Berarti bisa dikatakan digital ekonomi di kita belum terlalu efektif.
bukan terlalu efektif nih
Bukan belum efektif, tetapi memang masih tahap awal.
Jadi kalau ada yang bilang, oh, internet sedang booming,
Menurut saya sekarang itu belum ada apa-apanya.
Potensi ke depan masih akan tumbuh sangat-sangat besar.
Sehingga saya selalu menyarankan kepada seluruh pihak, kita harus terlibat dalam industri ini.
Terlibat, namun juga tentu kehadiran regulator sangat penting kan di industri digital ekonomi.
Anda melihat dari sisi pelaku,
Karena kan juga tidak mau regulasinya terlalu ketat sehingga sulit berkembang gitu.
Namun juga kan tidak terlalu bebas, nanti takut ada persaingan yang tidak sehat.
Kemudian juga bahkan mematikan sektor lain gitu.
Apa yang menurut Anda paling pas regulasinya?
Istilahnya adalah light touch regulation.
Light touch regulation adalah regulasi yang tidak terlalu mengatur, tidak terlalu mengekang.
Tetapi lebih memastikan bahwa pertumbuhan industri.
Berada dalam koridor.
Ibaratnya seperti kita membiarkan anak kita berjalan gitu ya di tempat, katakanlah di taman atau di mana.
Sepanjang kita memastikan anak itu tidak kecebur got, tidak jatuh ke tempat yang tidak semestinya.
Yang paling pas apa contohnya lah gitu kalau dari pihak pelaku industri gitu, apa yang bisa diregulasi, apa juga yang kalau bisa pakai sistem light touch regulation itu tadi?
Contohnya misalkan yang sekarang sudah dilakukan, katakanlah masalah investasi.
Jadi apa namanya, sekarang bidang-bidang investasi itu terbuka lebih lebar dibandingkan sebelumnya.
Kecuali untuk bidang-bidang yang dirasakan sangat strategis dan lain sebagainya.
Jadi di sana lebih banyak peluang bagi investor baik dalam negeri maupun luar negeri.
Karena kita membutuhkan funding untuk mendukung industri ini.
Itu salah satu contoh.
Tantangan ke depan untuk digital economy di Indonesia apa saja?
Tadi kita sebut soal karyawan di bidang IT.
Jadi talent adalah salah satunya.
Apa namanya, untuk mendukung bisnis berbasis teknologi atau digital yang kuat.
Sehingga mungkin untuk yang ingin berganti pekerjaan bisa mengambil bidang-bidang itu gitu ya.
Lumayan banyak daya serapnya gitu ya.
Bidang-bidang yang mungkin 10-20 tahun lalu bahkan belum ada.
Kita bicara soal sebagai contoh data scientist.
Dan lain sebagainya.
Itu bidang-bidang yang ke depan akan semakin dibutuhkan.
Jadi dan di Indonesia mungkin apa namanya untuk mempelajari hal seperti itu tidak banyak akses yang kita miliki.
Sehingga dari sisi jumlah talent yang tersedia pada saat ini itu tidak banyak.
Masih dibandingkan kebutuhan yang ada, itu masih belum memadai.
Bisa menjadi inspirasi mungkin buat anak-anak yang masih kuliah gitu.
Mengambil jurusan-jurusan yang berhubungan dengan teknologi informasi gitu ya.
Jadi memang salah satu yang ketika tadi saya bilang di awal bahwa ini industri yang akan tumbuh ke depannya.
Ini juga terlibat itu bisa jadi dalam bentuk bekerja di bidang ini gitu kan.
Melihat ke depan, Anda melihat seperti apa nanti tren dari digital economy?
Karena sebelumnya mungkin hanya dari transportasi, kemudian juga berkembang dari mulai e-commerce, kemudian berkembang lagi sebagai financial technology gitu ya.
Sudah ada uang masuk-masuk di tiap aplikasi gitu.
Ke depannya trennya seperti apa dalam waktu jangka waktu dekat dan juga mungkin menengah?
Yang pasti akan semakin banyak bidang dalam kehidupan kita yang tersentuh dengan teknologi.
Bidang ini tidak harus dalam bentuk aplikasi begitu ya.
Tapi bisa jadi dalam keseharian kita di dunia offline juga.
Contoh kita sekarang mulai melihat bahwa kita bisa membayar menggunakan QR code, begitu kan? Betul.
Nanti bisa jadi ke depan kita bisa jadi.
Bayar sesuatu di restoran dan lain sebagainya cukup dengan scan wajah saja.
misalkan seperti itu
Dari tren konsumernya sendiri apakah akan ada perubahan juga ke depannya? Karena kan biasanya tidak melulu hanya teknologi, inovasi teknologi kemudian masyarakat beradaptasi dengan hal tersebut.
Juga kadang masyarakat justru yang membuat sebuah teknologi tertentu gitu karena kebutuhan-kebutuhan tertentu.
Menurut Anda seperti apa nanti behavior dari customer-nya?
Jadi itulah juga kenapa ada istilahnya
Kearifan lokal dalam hal teknologi.
Jadi teknologi itu nggak melulu kita melihat, oh, apa yang terjadi di Amerika atau di Cina misalnya, itu akan berdampak kepada atau pasti juga kejadian di Indonesia.
Tidak selalu seperti itu.
Teknologi itu akan menyelesaikan atau bisa menyelesaikan masalah-masalah yang terjadi di lokal juga.
Contoh, kita dengan negara kepulauan, negara agraris, mungkin atau bahkan sekarang sudah mulai ada.
Teknologi untuk bisa mengatasi masalah di bidang pertanian, perikanan, dan lain sebagainya.
Beberapa company seperti eFishery dan apa namanya perusahaan IoT lainnya ada yang apa namanya mengembangkan mesin atau alat untuk bisa mengatasi problem di bidang ini.
Oke, terima kasih Pak Jin.
Founder dan juga presiden dari Bukalapak.
sudah bergabung dengan cnn vision
terima kasih pak jin
terima kasih pak jin
terima kasih pak jin
terima kasih pak jin
terima kasih pak jin
terima kasih pak jin